Halo, kembali lagi di The Politician.
Saat ini saya berkesempatan untuk menyapa langsung orang nomor satu di Kota Depok.
Yang katanya menjadi kota penuh kejutan sampai disebut oleh netizen Budiman sebagai magical place.
Langsung saja kita sapa Wali Kota Depok Muhammad Idris.
Pak, kalau kata netizen yang budiman nih Pak, Depok tuh disebut magical place katanya Pak.
Karena sering viral, terus banyak kejutan.
Bapak sebagai wali kota gimana Pak tanggapannya Pak?
Ya, Depok ini kan bisa dibilang kota yang masih remaja.
Tahun 99 bersama Cilegon diresmikan sebagai kota yang dipisahkan dari Kabupaten Bogor.
Sehingga relatif pembangunan Depok dari tahun ke tahun sejak berdirinya.
Ini sesuatu yang menantang para kepala daerah yang memimpin di Kota Depok.
Jadi tantangan pertama, wali kota pertama kali waktu itu Pak Badrul Kamal pun tertantang.
Karena dia tahu persis bagaimana jalan-jalan yang ada di Kota Depok ini yang relatif.
Apa ya, dalam tanda petik ya, bahasa beliau waktu itu ya masih berantakan gitu.
Ya, kita enak duduk sebelah sana kali ya?
Boleh, Pak, kita boleh lihat langsung tadi soal. Untuk melihat
Beberapa data dan segala macam bisa kita lihat nanti.
Oke, boleh, Pak.
Kepemimpinan Pak Idris.
Terkait dengan pembangunan bagi masyarakat nih Pak.
Apa saja sih kalau misalnya kan banyak juga yang kemudian memunculkan isu, Pak Idris.
Bahwa ini Depok ini selama 20 tahun terakhir katanya stagnan gitu, Pak.
Nah, itu apa saja sih, Pak, yang sudah dibangun di masanya Pak?
Idris, kalau boleh ditunjukkan.
Ya kalau ini nanti bisa kita lihat beberapa data yang sebagian memang terus terang belum diupdate ya.
Misalnya berapa jumlah pegawai negeri ya.
ASN yang ada di Kota Depok.

Nah, di sini kita bisa melihat nanti.
Kita hubungkan misalnya dengan populasi.
Penduduk Kota Depok.
Keluarga terdampak itu 2 juta.
Bla bla bla bla sekian ya.
Nah, itu nanti akan dilihat. Dilihat.
Berarti rasio pelayanan yang dilakukan oleh
ASN Depok itu berapa?
Satu banding berapa.
Artinya satu pelayan publik.
Satu ASN itu melayani berapa orang.
Biasanya bisa sampai berapa tuh, Pak?
Ya kalau rasionya itu rasio normal dari kepegawaian pusat.
Itu 1 banding 100.
Nah, Depok ini 1 banding 300.
Banyak juga Pak berarti Pak ya?
Banyak. Jadi satu ASN Depok ketika Satu orang ngurusin 350.
Tadi apa kata netizen?
Kita punya pegawai negeri segitu.
Melayani warga yang segitu gitu.
Rasionya sudah nggak masuk akal secara ini gitu.
Jadi ada satu ASN nggak masuk aja ada.
350 orang.
Terbengkalai, iya.
Dengan jalan-jalannya yang terbatas.
Dan masih relatif masih tidak lebar.
Saya bilang nggak bisa Depok ini kalau kita buat.
untuk apa namanya

Melanjutkan dari LRT dari Cibubur.

dengan wacana seperti Jakarta.

Oke.
Karena tadi jalan-jalan sempit dan terbatas.
Makanya yang kita buat adalah pada waktu itu.
Tentang masalah peta rencana pembangunan transportasi umum.
Berbasis rel di atas.
Kalau rel di bawah nih udah banyak nih. Betul.
Kita pengen di atas nih.
Sudah ada dilirik sama beberapa pengusaha.
sudah ada dilirik sama beberapa pengusaha
Itu investor dalam negeri.
Dan ada dua dan satu investor luar negeri.
Ini terpacu kita tertantang untuk kita ajukan.
Utamanya tadi dari pusat kan.
Ini kan permasalahan jalan, jalan pusat juga.
Akhirnya kita ajukan ke Kementerian Perhubungan.
Artinya kan ini sudah cukup lama ya Pak.
dari dua ribu sembilan belas sekarang dua ribu dua puluh
Nah, apa permasalahannya nih Pak?
Kalau misalnya kita boleh tahu.
Kenapa sampai sekarang sudah siap, sudah ada yang mau mendanai?
Lalu kemudian rencana sudah siap.
Tapi belum, masyarakat Depok belum bisa merasakan.
Saya menganalogikan gini ya.
Untuk masalah penganggaran daerah.
Kita kan menggelar musrenbang namanya.
Musyawarah Rencana Pembangunan.
Itu kan dari tingkat RT, RW, LPM, lurah dan sebagainya.
Kan di kelurahan tuh.
Di kelurahan menganggap bahwa pembangunan titik ini adalah prioritas.
Tapi ketika diajukan ke wali kota.
Wali kota kan melihatnya ada sekitar 5.000 RT. Secara garis besar ya. Ya.
Atau 900 RW.
Ternyata dalam.
Pandangan wali kota.
Ini kayaknya belum prioritas.
Dibanding dengan RT titik yang lain.
Nah, mungkin ketika kita ajukan ke kementerian.
Mungkin sudah layak, sudah oke.
Tapi dari sisi prioritas pembangunan, ya kan. Ada program garis besar yang
APBN juga kan terbatas kan.
Kita tahu lah.
Apalagi masa-masa resesi seperti ini.
Baru-baru ini saya juga dengar bahwa Kota Depok ini.
Diajukan sebagai salah satu kota kreatif.
Saya mau kasih selamat.
Dulu nih buat Pak Idris nih.
Kota Depok tiba-tiba dapat kita berita di nasional.
Dinominasikan begitu, Pak. Nominasi.
Bersama dengan Kota Solo ya.
Oh, ini sudah lama, Pak, ya?
Sudah lama cikal bakalnya.
Jadi bukan ujuk-ujuk tiba-tiba DPR.
Sejak 2006 dibangun komunikasi dengan UI.
Saya ingin Kota Depok bisa menjadi sebagai kota laboratorium pemerintahan daerah.
UI sudah melanglang buana ke dunia internasional gitu.
Tapi dia tinggal di Depok.
Masa sih lupa sama Depok gitu kan?
Saya kuatkan komunikasi dengan Profesor Anies waktu itu.
Dan pada saat itulah dia menjelaskan.
Satu penjelasan dia yang menginspirasi saya untuk memberdayakan anak-anak muda.
Oh, Pak Anies Baswedan berarti salah satunya.
Anies Baswedan.
Bukan Pak Anies Baswedan salah orang.
Berarti ini saya.
Rektor UI yang sebelum sekarang ini.
Di tahun-tahun begini nih, Pak.
Belum pernah jadi rektor beliau.
Dia tidak meninggalkan Depok.
Oh, betul itu.
Ada yang nikah.
Ada yang memang macam-macam lah.
Karena dia tergiur dengan kota dekat dengan Jakarta.
Dan kebanyakan mereka kerja dalam bidang IT.
Nyari duitnya lah.
Iya, nyari duitnya di
Ini kan anak-anak muda fresh nih.
Artinya nggak kurang.
Pertambahan penduduk Depok kayaknya jadi anak-anak terpelajar.
Inilah yang saya menguatkan saya juga waktu itu.
Jadi wali kota pertama kali.
Saya nggak mau kebijakan apa pun yang kita raih.
Dalam tanda petik hanya sekedar pencitraan.
Sehingga orang suka membuatkan kebijakan hanya top down.
Tapi saya bangun dulu di bawahnya nih.
Makanya muncullah tadi.
Startup-startup di Kota Depok.
Yang sekarang ternyata sudah 130 startup.
Oke, berarti.
Yang menjadi inkubator untuk tadi kreativitas anak-anak muda.
Mungkin ini di antaranya yang menjadi penilaian kementerian.
Dan juga UNESCO ini, Pak ya.
Yang punya inian dengan Uniswap.
Artinya ini memang sudah cukup lama.
Sudah cukup lama.
Ditabur bibitnya oleh Pak Idris sejak 2006 tadi Pak ya.
baru kita buahnya bisa kita petik di dua ribu dua puluh tiga pak
Pak. Ini waktu yang cukup panjang juga berarti.
Bayangkan ada satu lembaga internasional di Amerika Serikat.
Hanya merekomendasi satu lembaga untuk ikut lomba dan sebagainya terkait dengan masalah robot.
Itu adanya di Depok.
Itu dia.
Madrasah Tekno Natura.
Itu luar biasa gitu.
Nah, ini kita fasilitasi terus.
Mereka untuk bisa bangkit.
Isinya anak-anak muda.
Habis ini kita lihat ya, Pak.
Pak Idris, ini kan kita sekali lagi bicara soal Kota Depok dinobatkan sebagai kota kreatif nih Pak.
Apa saja sih Pak yang sebenarnya sudah disiapkan oleh Pak Idris sebagai Wali Kota Depok untuk menarik minat anak muda yang ada di Kota Depok ini?
Iya, kota kreatif yang akan diakui oleh UNESCO dengan program UNNC itu kan ada 7 bidang kalau nggak salah.
Tidak hanya musik ya, kalau musik kalau di Indonesia yang sudah diakui oleh UNESCO adalah Kota Ambon.
Ada yang gastronomi, ada yang desain, kota desain tuh kota Bandung tuh kota desain sudah diakui juga oleh UNESCO.
Nah, Depok ini nominasinya adalah nominasi media art.
Media art ini nanti ada aplikasi dan games.
Itu sub bidangnya.
Aplikasi dan game.
Application dan games.
Nah, dari sini nanti akan dikembangkan ya, di antaranya semua dikaitkan dengan masalah-masalah yang mempunyai akses budayanya.
Budaya dan pembudayaan itu juga bagian daripada penilaian dari UNESCO.
Nah, ini salah satu sarana atau media untuk anak-anak muda berkreatif.
Bisa kita jadi ini memang Taman Musik Depok.
Untuk para musisi dengan berbagai jenisnya.
Bisa memanfaatkan ini, atau sanggar-sanggar seni barangkali bisa memanfaatkan ini.
Tapi kalau kita bicara nanti apa gunanya untuk anak muda ketika Depok ini dinobatkan sebagai kota kreatif.
Apa sih yang bisa dirasakan anak muda langsung gitu Pak di Kota Depok?
Tidak hanya pelaku-pelaku usaha yang kita bentuk WUB, wirausaha baru, dengan DKUM misalnya.
Ini adalah pelaku-pelakunya kebanyakan anak-anak muda.
Nah, di antaranya tentang masalah IT.

Usaha IT dan sebagainya, anak-anak muda yang megang.
Nah, untuk bisa dipasarkan produk-produk mereka secara internasional.
Di dunia internasional kita perlu pengakuan UNESCO.
Nah, nanti kita harus kerjasama juga dengan kota-kota yang sudah mempunyai memiliki predikat kota kreatif.
Di bidang yang sama gitu.
Di bidang media art.
Itu kita kerjasama dengan mereka.
Dan mereka bisa apa istilahnya, kita bisa dalam tanda petik.
Numpang nyohor gitu.

nah kalau kita lihat
Anak muda.
kalau kita lihat
kalau kita lihat
Goar-goar.
kalau kita lihat
Depok ini.
kalau kita lihat
Ini saya mau bicara dulu soal mengapa Kota Depok ini dikatakan sebagai kota intoleran, Pak, selama
3 tahun terakhir kata beberapa hasil survei. Ini kenapa sih Pak bisa begitu Pak? Ya, siapa pun lembaga survei.
Bagaimanapun bisa melakukan sebuah survei ya, itu memang hak pribadi kewenangan mereka lah.
Tetapi yang nanti akan kita lihat adalah metodologi survei seperti apa. Betul. Nah, itu makanya ketika ada survei.
Ini dengan metodologi seperti itu ya kita juga sebenarnya sudah melakukan survei sejak tahun 2000.
Dan tahun 2022. Sebelumnya tahun 2020 ada survei dari Kementerian Agama, pemerintah resmi.
Tentang masalah tadi toleransi beragama, kerukunan beragama yang ada di Kota Depok. Poinnya tiga, masalah toleransi.
Masalah kerjasama, yang masalah kesetaraan. Seperti itu. Dan hasilnya, Pak? Dan hasilnya sangat berbeda dengan yang tadi.
Yang lembaga survei mengatakan intoleran. Karena memang metodologinya beda gitu. Oh, oke. Oke. Kalau yang
Intoleran itu metodologi masalah kasus per kasus yang dianggap sebagai sesuatu sikap intoleran.
Oke. Di Depok ini mayoritas beragama Muslim begitu ya. Tapi untuk umat beragama yang lain,
Peraturan-peraturannya menurut Bapak sudah cukup toleran untuk umat yang berbeda beragama? Semuanya sama. Kalau pemerintah daerah
Kan juga nggak lepas dari aturan pemerintah pusat. Ya, misalnya kalau pemerintahan pusat tuh.
Ada SKB 3 Menteri tentang masalah kerukunan umat beragama, pendirian gereja ya, pendirian rumah.
Ibadah, mohon maaf. Ada lagi SKB 3 Menteri tentang masalah aliran sesat, di antara Ahmadiyah.
Itu SKB 3 Menteri kita ikut dari pusat. Itulah yang kita laksanakan. Artinya tidak Tapi kalau di daerah itu nggak.
Ada aturan khusus yang membatasi. Semuanya kesetaraan itu nilainya terakhir 3,2. Cukup bagus dari sisi kesetaraan.
Jadi semuanya sama. Bahkan kita membentuk adanya namanya pembimbing rohani. Pembimbing rohani ini
Semua agama ada di situ. Proporsional. Kalau umat Islam sekian, berarti pembimbing agamanya.
Sekian. Kalau umat Kristen sekian, itu sekian. Gitu. Ada Kristen ada dua, ada Protestan, ada Katolik.
Nah, kita sekarang berada di Gereja Katolik Santo Paulus. Santo Paulus. Oke, kita sapa dulu Romonya nih yang menunggu nih. Oh, iya. Halo Pak Romo.
Apa kabar? Terima kasih, selamat pagi. Baik. Selamat pagi. Selamat pagi ya. Salam sejahtera, Pak. Romo, ini tadi saya bicara sama Pak Wali Kota.
Pak Idris, saya mau tanyakan langsung ke Romo soal bagaimana sebagai orang yang memang menjadi
Apa namanya, umat berbeda agama di Kota Depok, karena kita tahu mayoritasnya agama Muslim.
Di tengah isu katanya Depok ini kota yang intoleran, seperti apa sebenarnya yang kondisinya sebagai Romo?
Ada di Kota Depok ini? Dari pengalaman yang ada selama ini kami untuk melaksanakan kehidupan.
Beragama, beribadah di
Di sini merasa bahwa berjalan dengan baik dan juga mendapatkan sarana yang baik. Juga katakanlah hal
Yang kami rasakan juga perjumpaan-perjumpaan, kunjungan-kunjungan dari kami kepada kiai atau.
Kadang-kadang kami juga mendapat kunjungan dari agama lain di tempat ini, kemudian kerjasama juga.
Misalnya bahkan juga ibadah di rumah.
Kadang-kadang kami ada ibadah di rumah.
Di beberapa tempat.
Dan kami merasa bahwa masyarakat welcome.
Untuk hal ini.
Dan juga memang ini tanda bahwa.
Jadi mempersilahkan ini bagi saya.
Sih sudah cukup nampak.
Ini yang kami rasakan.
Juga saya kira juga perayaan ibadah-ibadah besar kami di.
Di acara seperti Natal atau Paskah.
Sungguh mendapatkan perhatian.
Bahkan misalnya kali lalu.
Kami mendapat sapaan lebih dahulu.
Dari pemerintah dan juga dari aparat.
Jadi kami tidak harus pergi meminta bantuan.
Tapi justru ada tawaran.
Itu kan berarti ada keterbukaan.
Artinya dengan kata lain.
Romo tidak pernah merasakan bahwa ada pembatasan.
Ataupun kesulitan untuk beribadah.
Kota Depok ini memang tidak pernah ada sebenarnya.
Tidak pernah ada untuk pembatasan.
Bahwa orang tidak boleh merayakan ibadah atau apa.
Mungkin yang kita rasakan pembatasannya.
Karena COVID kemarin.
Yang lain tidak ada.
Tidak ada yang lain.
Ya, Romo ya. Dan juga ada.
Tentang masalah Katolik di sini.
Di sini ada pengajaran. Ada pengajaran.
Bagi mereka yang tidak mendapatkan pengajaran.
Oh, jadi Hanya. Khusus ajaran Katolik.
Ya, jadi sekolah-sekolah kan memang.
Kami di umat Katolik.
Yang ada di Kota Depok ini kan tersebar luas.
Sebagian anak-anak kami kan tidak.
Sekolah di sekolah Katolik.
Tapi sekolah-sekolah negeri.
Tapi kami terbuka untuk.
Dari sekolah itu memberitahukan bahwa.
Kita ada 4 anak.
Atau ada tiga anak.
Maka sekolah gereja diminta untuk.
Mengajarkan, menyiapkan ujian.
Anak-anak mendapatkan nilai dari
Dari kami yang
Memang belum ter apa covernya.
Guru-guru agama, semua agama.
Di sekolah negeri. Belum.
Sebenarnya misalnya pemerintah.
Mengangkat ASN misalnya.
Dari misalnya dari agama Katolik.
Jadi guru ASN.
Walaupun satu orang harus diajarkan.
Ini masalahnya nggak ada.
Ya kan nggak mungkin kan guru agama Islam ngajarin Katolik. Jadi akhirnya
Jadi artinya dari rumah ibadah dan agama pun di sini juga turut.
Keluar dari ini tuh.
Santo Paulus dan Santo Petrus.
Nah, terakhir berarti kalau saya tanyakan kepada Romo,
Apa yang kemudian menjadi harapan kepada
Pemerintah Kota Depok misalkan.
Untuk kemudian kerukunan umat beragama yang ada di Kota Depok.
Seperti apa harapannya?
Harapan kami adalah yang pertama adalah.
Kemungkinan bahwa kita bisa berinteraksi bersama.
Kunjungan di tingkat
Katakanlah kita yang para pemimpin ini.
Kemudian juga memungkinkan.
Adanya perjumpaan-perjumpaan di tingkat
Level yang lebih bawah.
Di tingkat atas tidak ada masalah.
Bagi saya, saya merasa pasti tidak ada masalah di tingkat atas.
Karena sudah bisa
Apa katakanlah.
Teratasi, bahwa kita saling menerima.
Dengan konsep Pancasila semua pasti sudah ada.
Tapi di tingkat bawah memang.
Itu yang harus ada kemungkinan-kemungkinan.
Di tingkat RT atau kelurahan itu, Pak.
Itu yang mungkin tidak hanya untuk agama tertentu.
Hampir semua agama. Kami juga mengalami.
Komunitas kami juga ada merasa.

Kurang bisa menerima yang lain gitu.
Karena di Depok ini kan kadang-kadang.
Ada satu tempat yang agamanya cukup kuat di situ.
Ada Kristen, ada grup di satu titik.
Di Islam di.
Dengan pembimbing rohani.
Ada nggak keterwakilan dari Katolik? Ada.
Oh, Spartan sadaya.
Stefanus ya. Oke, dan itu bisa difasilitasi.
Dan komunikasi dengan seluruh kelurahan juga bisa.
Termasuk juga masalah jemaat ya tadi.
Disinggung masalah apa namanya?
Tadi keterbatasan ruang ya.
Beliau juga mengharapkan ke depan kami akan minta izin Pak Wali.
Untuk mendapatkan tempat di titik tertentu di.
Menampung 7 ribuan ini udah nggak muat.
Bayangkan sekian untuk Soalnya ruangnya udah nggak ada.
Ini Pak. Sekian untuk 7.000.
Tapi yang penting dari pemerintah.
Izinnya itu dipermudah pasti, Pak, ya. Iya, sebab.
karena romo gak digaji soalnya
Oke, Pak Idris, tadi kita sudah bicara soal bagaimana upaya Pak Idris di Kota Depok ini, Pak.
Nah, tapi kan kita ingat bahwa
Akan habis jabatan dari Pak Idris sebagai wali kota.
Kalau saya tanyakan Pak terkait dengan ambisi ke depan.
Ini seperti apa Pak Idris kalau kita mau tahu, Pak?
Ya, sebelum saya jawab secara definitif,
Ini terkait dengan masalah persepsi ya.
Bahwa berkarya untuk bangsa.
Itu tidak hanya dalam sebuah status ataupun.
karyanya itu karyakom
Saya banyak sekali. Ya.
Kita bisa bekerja dalam media, pendidikan dan sebagainya.
Jadi banyak sekali jalan menuju berkarya untuk bangsa.
Yang kedua, istilah pemerintahan itu bukan hanya pemerintahan jabatan wali kota.
Itu presiden, gubernur, wali kota, kepala daerah lah ya.
Nanti ada kan legislatif.
Juga ada yudikatif.
Dan itu pun nanti ada yang bagian pemerintah juga dari masyarakat.
Masyarakat itu ya media di antaranya.
Termasuk juga akademisi.
Jadi banyak yang namanya pemerintahan.
Pemerintahan itu akan sukses baik tingkat kota maupun pusat kalau mereka bisa berkolaborasi.
mereka bisa berkolaborasi
Tidak harus jadi wali kota.
Tidak harus jadi gubernur.
Kita berkarya untuk bangsa, tidak harus jadi presiden.
Siapa pun bisa berkarya untuk bangsa.
Artinya bukan posisi ataupun struktur jabatan yang Pak Idris kejar.
struktur jabatan yang baik disekejar
tapi bagaimana berkarya begitu pak ya
Apalagi di dalam demokrasi di kita yang republik seperti ini.
Benar kata orang bahwa dengan berpolitik kita akan merebut kekuasaan.
Tapi bukan segala-galanya.
Ya kan, bukan penguasa tunggal istilahnya.
Ya media juga bisa berkuasa, netizen sekarang juga bisa berkuasa kan.
Kita juga bisa, pendidikan juga bisa berkarya untuk itu.
Itu yang diinikan.
Kalau ditanya apa nih karir politik, kan begitu kan?
Ya, saya jawab nih sekarang. Saya terus terang belum berencana.
Belum berencana untuk melanjutkan karir politik saya.
Kalau karir politik kan dari wakil wali kota, wali kota.
Dari wali kota biasanya ke provinsi.
Wakil gubernur atau gubernur.
Selanjutnya. Gitu. Saya belum berencana itu.
Sampai saat ini belum berencana.
Saya tahu diri, tahu apa potensi saya memang dalam bidang.
Akademisi saya dulu di akademisi, di pendidikan, dan juga saya sebagai
Pemangku guru agama.
Itu mungkin yang menjadi ya mengalir aja.
Oke, artinya kalau menjadi akademisi ini bisa dilanjutkan.
Guru agama juga bisa dilanjutkan.
Tapi nanti kalau misalkan ada yang menawarkan kepada Bapak.
Untuk kemudian menjabat di posisi yang lebih tinggi, misalnya di gubernur atau wakil gubernur.
Itu Bapak juga akan melihat.
Jadi sebuah pertimbangan.
Akan menjadi sebuah saya.
bagi saya bagi keluarga saya
Sejauh ini sudah ada belum, Pak?
Sejauh ini sudah ada.
Belum ada yang menawarkan.
Ada yang menawarkan.
Belum ada yang melirik.
Belum ada yang mengintip.
Nah Pak, tapi kita bicara sekali lagi soal Depok lagi nih Pak.
Ini kan kita udah bicara tadi, Pak Idris juga bilang bahwa.
Challenge-nya, tantangannya juga lumayan besar nih Pak di Depok gitu ya.
Nah, tapi baru-baru ini kan ada satu sosok anak muda.
Yang mana memang putra bungsu presiden, Mas Kaesang.
Ini katanya mau maju di Depok nih Pak.
Yang sudah merasakan berbagai challenge di Depok ini, tanggapannya seperti apa, Pak?
Pertama di situ ada dua, apa istilahnya, dua.
Dua istilah lah ya istilahnya.
Pertama istilah anak muda atau muda.
Yang dikatakan pemuda yang saya tahu.
Itu adalah sebuah ungkapan yang dikatakan pemuda itu adalah inilah aku. Ya.
Itu pemuda. Bukan inilah bapakku.
Inilah nenek moyangku.
Itu bukan pemuda namanya.
Itu anak cengeng.
Tapi pemuda itu inilah aku.
Makanya kalau ditanya bagaimana ini Depok?
Depok itu membutuhkan seorang yang
Seorang sosok yang satria.
Satria itu maksudnya tegas.
Sosok yang dewasa.
Sosok yang mempunyai yang visioner.
Depan. Kenapa harus tegas? Karena
Kota Depok ini kota urban.
Adanya di tengah-tengah kota metropolitan.
Di situ banyak LSM.
Di situ banyak anak-anak muda kritis.
Di situ macam-macam lah.
Ada pelaku-pelaku UMKM yang.
Ya, kita sering kali harus.
Harus kerja keras.
Dalam hal penataan mereka.
Jadi harus punya sosok yang tegas.
Tadi yang kedua adalah dewasa.
Yang ketiga wibawa.
Harus punya wibawa gitu.
Kalau nggak wibawa ya nggak disegani oleh masyarakat nanti.
Yang selanjutnya adalah dia harus benar-benar menjadi pelayan untuk seluruh warga masyarakat.
Ada istilah sekarang pekerja politik, pekerja partai, itu bukan.
Tapi dia benar-benar kalau sudah kepilih, walaupun dia didukung oleh partai.
Dia diusung oleh partai, kalau sudah jadi ya kita kerja untuk masyarakat.
Warga yang tadinya nggak memilih saya, ya.
Kalau memang dia punya hak untuk dilayani.
Sebagai warga Depok.
Artinya tadi 4 poin itu yang harus dimiliki oleh calon kepala daerah selanjutnya di Depok begitu ya.
Depok khususnya.
Tapi kalau dilihat dari bagaimana dinamikanya nih Pak Idris ya.
Idris yang melihat dari Depok 1 dari kursi wali kota begitu Pak.
Melihat dinamikanya, apakah kemudian bisa dilihat cukup serius nggak sih Mas Kaesang ini?
Kalau Bapak lihat untuk memimpin Depok gitu dengan 4 poin tadi misalkan Pak.
Ya kalau serius nggak serius tergantung siapa yang mengusung, tergantung siapa Mas Kaesangnya.
Dia serius nggak? Ya.
Kalau dia serius, ya saya melihat harus memenuhi kriteria ini.
Masyarakat warga kita harus melihat kriteria ini ada nggak pada sosok Kaesang.
Sebab terus terang saya juga belum kenal kan. Ya. Ya kan?
Dia kan baru muncul juga gitu. Seperti itu.
Kalau Mas Gibran orang sudah melihat kan track recordnya ketika jadi wali kota seperti apa.
Ya kan, pengetahuannya seperti apa, visinya seperti apa, orang sudah melihat.
Ini kan belum dikenal.
Iya, nah ada beberapa elit dari PKS yang juga menilai bahwa.
Dan mungkin Mas Gibran sendiri menilai bahwa.
Baiknya jangan di Depok untuk Mas Kaesang.
Nah, kalau dari Pak Idris sendiri melihatnya cocok nggak sih untuk di Depok ini Pak dengan kriteria tadi?
Tadi yang saya katakan saya belum kenal terus terang.
Belum kenal ya.
Tapi itu tadi, mohon yang namanya pemuda dipegang terus ini prinsip.
Muda adalah yang mengatakan inilah saya. Perlihatkan sosok dia sebagai sosok anak muda yang siap untuk mengemban amanat rakyat ini.
Ya, tidak dengan embel-embel apa pun.
Dengan embel-embel apa pun, bukan karena anak presiden, bukan karena anak gubernur.
Gubernur, adiknya, keponakannya, bukan karena itu, tapi sosok dia.
Saya waktu jadi calon dicalonkan itu, saya nggak mengatakan bapak saya.
Bapak saya jawara loh di sini. Ya, di Citayam Depok ini jawara.
Keluarga besar saya nggak mengatakan itu.
Saya adalah saya. Idris sebelum jadi wali kota harus menjadi Idris ketika jadi wali kota.
Setelah itu tetap menjadi Idris gitu.
Terima kasih banyak Pak Idris waktunya.
Jadi Kaesang, tolong diinikan kriteria ini.
Ya, nanti kalau emang berani, ya silakan, itu hak dia.
Nah, poin langsung ini untuk Mas Kaesang.
Ada pesan dari Pak Idris, 4 poin tadi ini jadi peringatan untuk direfleksikan.
Ada nggak di Dimas Kaesang nih ya?
Gitu ya Pak Idris. Ya.
Oke Pak Idris, terima kasih banyak waktunya ya Pak.
Sebelum kita closing, saya pengen apa namanya, ingat kembali nih lagu 3 tahun lalu nih, Pak Idris. Buat terekam.
Saya udah nggak ingat itu.
Masih ingat nggak nih Pak soal hati-hati di
Pak, saya cuman dua baris kayaknya.
Dua baris boleh. Kalau saya bantu pakai rekamannya di audio ini boleh Pak ya?
Hati-hati di jalan. Ini viral nih Pak zaman dulu kan.
Hati-hati di jalan, jangan ugal-ugalan.
kau pengganggu jangan kebut kebutan
Orang bingung tak tahu Peraturan.
Oke. Pak Idris, terima kasih banyak.
Makasih banyak, Pak.
semoga pak sehat selalu ya
Nanti kita ketemu lagi, semoga Bapak lancar dalam tugas ke depan. Amin.
Sampai jumpa di The Politician berikutnya.
Dialog untuk menagih aksi, bukan sekedar sensasi.
Saya Ausirion dulu dengan Pak Idris, sampai jumpa.